Di jok belakang mobil.
Yang warna hitam. Lalu minta ke
Kiki untuk balikin ke kamar.
Ini Mas, tadi Pak Reni datang ke sini mau ngasih dokumen hak asuh adopsi Reina.
Terus mau aku gabungin sama akte kelahiran Nindi.
Tapi masalahnya kok aktanya hilang?
Aktenya kan masih ada di mobil.
Kenapa Randy kasih dokumen itu ke Andin sih?
Kan jadi panjang urusannya.
Mau telurnya nggak, Bu, buat Rena?
Buat.
Aku aja. Taruh aja di sini.
Sarapan dulu yuk.
Mama sama Rena aja duluan.
Lagi di kamar mandi.
Mirki, gue mau nanya deh sama lo.
Pernah buka-bukain koper nggak atau pindah-pindahin koper nggak?
Di situ ada akte kelahiran Nindi soalnya.
Masalahnya udah gak ada lagi.
Kalau itu Kiki kurang tahu, Mbak.
Apa yang kamu lihat barusan?
Kalau kamu mau kerja di sini.
Enggak.
Banget.
Coba kamu cari yang benar, Din.
Mungkin keselip di some place.
Makanya kamu kalau nyari itu pakai mata.
Tapi nggak ada.
Aku rasa ada yang ngambil deh.
Apaan sih ada yang ngambilin?
Mau ambil siapa sih, orang tua akte kok.
Udah deh, mending sekarang kamu duduk makan.
Nanti saya bantu cari.
Mending kamu sarapan dulu ya.
Nanti kita cari sama sama.
Udah sarapan dulu.
Aku mau sekolah.
Rena mau sekolah?
Mama setuju deh.
Kayaknya sudah waktunya Rena untuk sekolah.
Mendingan kamu bantu Al untuk cari sekolah terbaik untuk Reina.
Kata teman-teman mama, itu sekolah yang bagus.
Very recommended.
Ya udah mendingan kita ke sana aja ngecek.
Udahlah, nggak usah dipikirin aktanya.
Itu pasti keselip.
Ya udah ntar ke sana.
Kalau gitu siangnya aja deh nanti aku ke panti asuhan.
Ya, makan dulu.
Andin mikirin akte itu terus lagi.
Gue harus balikin ke koper sebelum Andin cari lagi.
Eh, Pak Bos.
Aku mau sekolah.
Harus daftar dulu ya saya.
Habis itu baru langsung sekolah.
Udah semangat banget sih.
Udah gak sabar ya?
Silahkan Pak Bos.
Ayo masuk yuk. Lah.
Kok mobil itu, Pak Bos?
Gak apa-apa, saya mau pakai ini aja.
Tumben banget.
Kenapa nggak ini aja sih?
Ya kenapa sih?
Ini kan mobil saya juga.
Saya mau gantian.
Ya, kalau gitu saya sudah cuci duluan yang itu.
Uya, kamu ambil satu map berisi akte kelahiran dan foto bayi.
Di jok belakang mobil saya yang warna hitam.
Lalu minta ke Kiki untuk balikin ke kamar.
Masukin ke kopernya Bu Andin.
Dan minta ke Kiki jangan bocorin soal ini.
Mending Uya cari sekarang.
Apa sih? Ganggu orang kerja aja deh, bisa nggak pelan-pelan?
Maksud Uya manggil Ayang Kiki sebab ada tugas dari Pak Bos. Kenapa nggak ngomong dari tadi?
Sih? Ya elah, ini udah ngomong dari tadi kan. Nih, pesan Pak Bos, simpen baik-baik yang rapi di kopernya Bu Bos.
Jangan sampai ketahuan bu bos.
Udah itu aja.
Udah itu aja.
Ada masalah apa lagi sih ini?
Kok Mas Al terus-terusan gitu main rahasia-rahasiaan sama Mbak Andin?
Kan kasihan Mbak Andin.
Masa punya suami penuh misteri kayak gini?

Beres. Semoga Mbak Andin gak tahu kalau amplopnya itu di sini.
Eh, udah ngopi belum?
Ngopi bareng yuk.
Kebetulan saya ada roti.
Kamu tau kan kopi yang cocok buat cemilan roti?
Ngapain dari kamar Al?
Kalau Mas Al ngelarang Mbak Andin tahu.
Bu Rosa juga nggak boleh tahu.
Dari dalam ngecek.
Biasa kamar kan takutnya nanti kalau udah kecoa.
Kan waktu itu ibu bilang suruh ngecek selalu.
Di kamar takutnya kan ada kecoa.
Masih ada kecoa?
Udah nggak ada, udah bersih, Bu.
Bersih ya? Iya. Oke, udah diberesin semua ya? Udah.
Jangan sampai ada kecoa lagi. Iya, Bu.